Ini persyaratan sama job desk banyak amat.
Harus dikerjain sendiri.
Mending kalau gajinya gede.
Gimana pengangguran gak naik?
mending gue main game lah
Jumlah lowongan kerja terbatas.
Kualifikasi tinggi dan persaingan ketat.
Di antara pencari kerja.
Banyak faktor yang membuat pasar kerja.
Tidak sepenuhnya dapat diserap oleh.
Seperti yang dikeluhkan beberapa anak muda.
Yang sedang membuat surat keterangan catatan kepolisian.
Sebagai salah satu syarat melamar pekerjaan.
Zaman sekarang pasti susah ya.
Nyarinya gitu kan. Karena kan.
Banyak saingannya juga.
Nah, terus ketika buat
Kan harus butuh pengalaman.
Terus habis itu selain pengalaman juga.
Saya sih susah.
Karena terlalu banyak kriterianya.
Harapan saya sih lebih dipermudah aja ya.
Dari kriterianya, persyaratannya.
Inilah dinamika dunia kerja.
Data Badan Pusat Statistik BPS menyebut.
Tingkat pengangguran terbuka pada Agustus 2020.
Naik ke 20 ribu orang.
Atau menjadi 8,42 juta pengangguran.
Tingginya kualifikasi posisi yang tertuang.
Dalam sebuah lowongan pekerjaan.
Mencerminkan skala perusahaan.
Dan struktur organisasinya.
MPM Finance Indonesia.
Hal itu legal dilakukan.
Asalkan pada akhirnya tidak menyalahi.
Aturan ketenagakerjaan.
Saat ini ya, generasi yang ada.
Dan dengan problematika yang sama ya.
Yang mereka juga cenderung tidak loyal ke perusahaan.
Ya kan, cenderung berpindah-pindah.
Nah, jadi kita juga di perusahaan juga ada namanya retention program.
Jadi retention program ini adalah cara kita untuk
Bagaimana caranya agar mereka juga betah.
Di perusahaan kita.
Menurut Badan Riset dan Inovasi.
Nasional atau BRIN.
Pencari kerja perlu menambah keterampilan.
Dan kemampuan lainnya.
Di luar nilai akademis yang diperoleh.
Saat kuliah atau sekolah.
Tambahan keterampilan tersebut.
Bisa dilakukan mengikuti posisi yang diincar.
Sehingga ketika melamar kemudian.
ABC-nya seperti apa.
Hak dan kewajibannya seperti apa.
Ini akan lebih menambah.
Ya, menambah pengetahuan dan hak dan kewajibannya itu seperti apa.
Sehingga akan minimalisir.
Yang namanya permasalahan-permasalahan.
Baik HR maupun BRIN mengakui.
Atau mereka yang lahir di rentang 19.
Memiliki mentalitas yang tidak sekuat generasi sebelumnya.
Hingga berpengaruh kepada rendahnya loyalitas.
Untuk itu, menjaga loyalitas karyawannya.
Perusahaan perlu beradaptasi.
Memfasilitasi apa yang menjadi kebutuhan karyawan.
Khususnya milenial Gen Z, seperti menyediakan e-learning untuk pengembangan pengetahuan maupun karir.
Serta menerapkan waktu kerja yang fleksibel seperti work from home. Tim Liputan CNN Indonesia.